Dari barat sampai ke timur berjajar.
Dalam penulisan alamat, pasti selalu ada 5 digit angka yang biasa ditulis di akhir.
Ya, itulah kode pos.
Sistem kode pos di Indonesia digagas oleh seorang pria bernama Marsudi Muhammad Paham.
Pria kelahiran Magelang 18 Februari 1938 ini.
Mulai bekerja di PT Pos pada tahun 1963 setelah menyelesaikan kuliah di Teknik Sipil ITB.
Pada Mei 1981, ia mulai menyusun sistem Kode Pos Indonesia atau SKPI.
Terinspirasi dari penggunaan kode pos di berbagai negara lain seperti Belanda, Italia, Jepang, dan Perancis.
Ya sebelumnya saya bikin sendiri, waktu itu masih coret-coret sendiri aja gitu.
Marsudi menjelaskan, 5 digit angka kode pos memiliki makna tersendiri.
Digit pertama menunjukkan provinsi atau gabungan provinsi.
Digit kedua pembagian wilayah di dalam provinsi.
Digit ketiga kota dan kabupaten.
Digit keempat kecamatan.
Dan digit kelima menandakan kelurahan.
Penyusunan kode pos disesuaikan dari letak wilayah.
Ibu kota mendapatkan angka 1 untuk digit pertama.
Sementara untuk provinsi lain, kode pos menyesuaikan dengan letak dari barat ke timur.
Dengan wilayah Sumatera mendapatkan kode awal 2 dan 3.
Jawa mendapatkan kode 4, 5, dan 6.
Sementara Kalimantan mendapat kode 7.
Bali dan Nusa Tenggara mendapat kode 8.
Dan Sulawesi, Maluku, Papua mendapat kode.
Sembilan.
Sebagai bentuk penghargaan, pemerintah mempersilahkan Marsudi memilih nomor khusus untuk kode pos pusat Kota Bandung, yakni Gedung Sate.
Ia pun memilih nomor 40115 sesuai dengan tanggal pernikahannya.
Saya itu kawin dulu itu tanggal 11 Mei.
Jadi 115 itu saya pakai, mobil saya pun sampai sekarang pun juga itu D1.
Nah, jadi waktu ada kesempatan 40115, wah, kalau kantor pos, kalau itu susah nomornya karena harus seluruh Indonesia itu ada persamaannya.
Maka saya pakai, kebetulan Gedung Sate belum ada nomornya tuh.
Atas karya baktinya menggagas Kode Pos Indonesia, pada tahun 2021 Marsudi mendapatkan penghargaan karya jasa dari PT Pos Indonesia.
Laisa Nisa, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.